Halo, selamat siang. Aksi main hakim sendiri yang dilakukan masyarakat kembali terjadi di Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Aksi massa ini dipicu oleh maraknya informasi penculikan anak oleh orang yang berpura-pura gila.
Kejadian ini berawal saat korban sedang mondar-mandir pada malam hari di Dukuh Sinom, Kecamatan Weleri, Kendal.
Terpancing oleh informasi penculikan anak, warga beramai-ramai mengejar korban.
Korban pulang dalam kondisi tidak sadar dan luka robek di bagian kepala.
Keluarga korban sempat membawa korban ke Rumah Sakit Islam Weleri Kendal.
Beberapa jam mendapat perawatan, korban meninggal dunia.
Pelaku pengeroyokan berhasil ditangkap.
Sebelumnya sempat viral culik, Mas. Penculikan apa? Penculikan anak itu, anak-anak kecil katanya diambil dalamnya, dijual itu.
Saya juga sempat dengar.
Saat itu rame sih Pak, banyak yang teriak Pak, maling-maling. Kamu sendiri?
Jadi motif tersebut bahwa si para tersangka itu terinspirasi dengan berita-berita hoak.
Yang seperti yang baru-barusan ini.
Diviralkan di Desa Rowosari itu ada penculikanannya.
Makanya saat itu korban melihat, si tersangka melihat korban mondar-mandir seputar situ, diduga karena mereka pelaku penculikan.
Kita ke informasi selanjutnya.
Puluhan kapal asing dari berbagai negara yang mencuri ikan di wilayah perairan Indonesia.
Ditenggelamkan di perairan Natuna, Provinsi Kepulauan Riau.
Penenggelaman ini dilakukan oleh pihak kejaksaan setelah kasusnya telah selesai.
Dan memiliki kekuatan hukum.